PT Freeport Indonesia membangun gedung pusat sains dan kemitraan di Universitas Cenderawasih Jayapura, Papua senilai 45 miliar rupiah.
Peletakan batu pertama dilakukan Kamis siang oleh Menteri Investasi Manajemen Freeport Indonesia bersama pihak rektorat dalam rangkaian orasi ilmiah di 6 universitas pada 4 hingga 7 Oktober 2020.
Peletakan batu pertama menjadi tanda dimulainya pembangunan gedung Pusat Sains dan Kemitraan Universitas Cenderawasih.
Kegiatan tersebut dilakukan Menteri Investasi, Manajemen Freeport Indonesia, serta Rektor Universitas Cendrawasih Kamis siang di Jayapura, Papua dalam rangkaian orasi ilmiah bertajuk Transformasi Ekonomi melalui hilirisasi dengan kearifan lokal.
Tersebut akan memiliki 3 lantai dan berdiri di lahan milik universitas seluas 2.765 meter persegi dengan konsep green building atau ramah lingkungan.
kegiatan tersebut akan memiliki tiga lantai dan berdiri di lahan milik universitas seluas dua tujuh ratus enam puluh lima meter persegi dengan konsep green building atau ramah lingkungan
Fasilitas gedung Pusat Sains dan Kemitraan tersebut bakal menyediakan 18 ruang kelas, satu ruang dosen, dan satu auditorium berkapasitas 230 orang.
Adapun lantai rooftop bakal dilengkapi panel surya yang dapat menjadi sumber listrik ramah lingkungan.
Harapan kami gedung ini akan memberikan manfaat yang optimal bagi pengembangan ilmu, pengetahuan, teknologi, dan keterampilan untuk mahasiswa Universitas Cenderawasih dan juga rakyat Papua.
Teknik pertambangan sampel batu. Nah, itu diteliti semua di luar untuk XRF dan sebagainya lah.
Kita harap akan lebih gampang dan lebih pembiayaan kita lebih kecil lagi untuk bisa kita manfaatkan.
Pembangunan Gedung Pusat Sains dan Kemitraan di Universitas Cenderawasih ini diperkirakan selesai dalam 12 bulan.
Pembangunan gedung tersebut merupakan bagian dari program investasi sosial masa depan PT Freeport.
Sebesar 100 juta dolar Amerika per tahun hingga 2041 atau senilai 1,5 triliun rupiah.
Selain pendidikan, sektor kesehatan, infrastruktur, ekonomi, budaya, dan olahraga menjadi bagian investasi sosial masa depan Freeport Indonesia.
Kami sedang bekerja sama dengan Uncen untuk membangun satu gedung senilai 45 miliar. Dan juga kami
Meneruskan program-program yang sudah dilakukan bersama.
Dan pada kesempatan hari ini kami juga akan menandatangani satu MOU dengan Kuncen lagi.
Yaitu untuk penelitian bersama senilai 1,5 miliar rupiah.
Sebagai informasi, per Juni 2022 PT Freeport Indonesia.
Persen non Papua dan dua.
5% warga negara asing. Inilah yang pemerintah sekarang lagi mendorong untuk investasi itu masuk.
Daerah dan kemudian berkolaborasi.
Adik-adik kuliah selesai, pulang ke daerah, ada ruang investasi dan penciptaan lapangan pekerjaan untuk mencapai kesejahteraan kita semua.
Berdasarkan data resmi, PT Freeport berencana menginvestasikan dana sebesar 18,6 miliar dolar Amerika.
Sepanjang tahun 2021 hingga 2022.
Nilai investasi tersebut setara 270 triliun rupiah.
Angka investasi tersebut termasuk investasi pembangunan fasilitas pemurnian atau smelter.
Sebesar 3 miliar dolar Amerika sebagai bagian program hilirisasi.
Sehabis orasi ilmiah di Universitas Cendrawasih,
Menteri Investasi dan Manajemen Freeport Indonesia melanjutkan kunjungan ke Stie Port Numbai, Jayapura.